Halo, good morning. Apa kabar semuanya? Resep yang satu ini mungkin bisa jadi inspirasi.
Anda ya. Hari ini saya akan membuat pisang dadar gulung. Selengkapnya di Morning Tips.
Oke, siapin catatan Anda karena saya akan segera kasih tahu nih bahan-bahannya apa aja ya. Ini
Ada pisang tentu saja ya. Ini pisangnya bisa dipilih mau pisang kepok atau pisang tanduk.
Biasanya kalau lebih ekonomis kita biasanya pakai pisang kepok aja ya. Jadi satu pisang ini dibagi
Dua, kemudian ditusuk ke tusukan sate seperti ini. Disiapin banyaknya sesuai dengan kebutuhan.
Kemudian untuk bahan dadar gulungnya ini kita menggunakan tepung terigu, kemudian ada tepung
Beras, ada kuning telur satu buah aja, kemudian juga ada gula pasir dan juga baking soda. Dan untuk
Toppingnya nanti supaya anak-anak lebih berselera lagi nih makannya ya. Biasanya anak-anak suka yang manis-manis.
Kita pakai kental manis, terus juga ada meses dan ada keju. Oke, secara visualnya biar terlihat lebih
menarik ya kita bisa tambahkan juga keju dan keju dan keju dan keju dan keju dan keju dan keju dan keju
Ini ada margarin juga untuk nanti kita panggang dulu pisangnya sebentar. Dan jangan lupa juga ini
Ada air, air matang ya, nanti untuk kita melarutkan tepung-tepungnya. Oke, baik, sekarang kita akan mulai.
Dulu kita larutin dulu tepung-tepungnya ya. Tepung terigu masuk, tepung beras juga.
romasil tender dari spiritual selamat stew
Dan supaya adonannya bisa mengembang, kita pakai soda.
Dan kuning telurnya juga masuk.
Dan kita larutkan, kita cairkan dengan air matang.
Segini cukup ya.
Kita akan kasih dua warna yang berbeda supaya lebih menarik.
Yang pertama saya akan pakai warna hijau dulu.
Yang satu lagi kita pakai warna yang ungu.
Oke, sekarang kita aduk dulu yang ungu.
Oke, ini ungunya udah cantik, udah pas.
Sekarang saya aduk dulu yang warna hijaunya.
Sekarang kita masukkan ke dalam wadah seperti ini.
Ini sudah yang satu ungu, yang satu hijau.
Oke, kalau pannya sudah panas seperti ini.
Margarinnya kita oles aja.
Supaya dia.
Nggak terlalu lengket ya.
Tapi ini usahakan pakai pannya juga pan yang anti lengket.
Jadi nggak PR gitu ya pas ngebersihinnya.
Kita panggang ya semuanya aja sekalian biar cepat.
Oke Bun, kita tunggu dulu ya.
Sampai satu sisinya kecoklatan, baru kita balik lagi.
Oke, kalau sudah terlihat kecoklatan seperti ini.
Atau sesuai selera Anda aja ya.
Karena kita akan buat adonan untuk dadar gulungnya.
Saya coba yang hijau dulu ya.
Oke, kita tunggu sebentar sampai dia matang.
Kita buatnya agak memanjang.
Oke, dipastikan bagian dalamnya juga matang merata ya.
Jadi saya sisihkan dulu karena kita akan buat adonan dengan warna yang berbeda.
Dibalik ya.
Bisa kita gulung seperti tadi, diulangi proses yang sama.
Oke, kalau sudah seperti ini, sudah matang ya.
Kita angkat dan akan kita kasih topping sesuai selera.
Nah, ini dia pisang dadar gulungnya sudah jadi.
Supaya menambah selera makan lagi.
Anak-anak kan biasa suka yang manis-manis ya.
Kita kasih kental manis dan juga meses dan keju.
Bisa sesuai selera juga.
Kalau misalnya mau pakai buah-buahan potong ditaruh di atasnya juga.
Bisa menambah vitaminnya ya.
Dan ini dia sudah jadi pisang dadar gulung.
Oke, sekarang saatnya kita cobain hasil masakan saya hari ini ya.
Ini tadi pakai pisang kepok, terus juga toppingnya tadi lumayan banyak.
Semoga nggak kemanisan, tapi ada stroberinya nih, nanti bisa menetralisir rasa ya.
Kalau misalnya agak manis gitu.
Manisnya.